Terjadi tawuran antar warga di Kampung Pulo, Jakarta Timur.
Tawuran menyebabkan salah satu ruko di Jalan Jatinegara Barat ini terbakar.
Tawuran terjadi pukul 2 pagi sebelum waktu sahur.
Seorang saksi mata bernama Agus mengatakan sekelompok pemuda saling merangsek.
Untuk adu fisik dan berakhir dengan melempar mercon.
Mercon tersebut salah sasaran dan terlempar ke arah beberapa ruko di Jalan Jatinegara Barat.
Salah satu ruko menjual kasur busa.
Akibatnya ruko tersebut terbakar.
Saat ini kepolisian sektor Jatinegara masih mendalami kasus ini.
Serta menyelidiki siapa saja kira-kira yang terlibat.
Sementara itu kondisi lalu lintas di Jalan Jatinegara Barat yang tadinya sempat mengalami kemacetan.
Akibat ditutupnya jalan saat ini sudah berfungsi dengan normal.
di sini ada orang yang membawa senjata atau apa
Senjata celurit, celurit samurai.
Banyak itu. Banyak yang kena orang sini.
Iya, ada korban, Bang?
iya ada korban
Kalau anak sini kan nggak siap, pada nggak ada senjata.
Oh, pada sahur.
bapak itu dong sahur pada sahur
Baru setahun. Oh, baru.
Iya, orang puasa pertama kok.